Mahfud MD kembali menyinggung mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy yang tertangkap KPK.
Karena kasus dugaan suap jual beli jabatan di Kementerian Agama.
Mahfud menyebut pernyataan Romi yang mengklaim dirinya dijebak dan tidak bersalah dalam kasus tersebut.
Adalah hal yang lumrah dilakukan oleh banyak pejabat yang ditangkap KPK.
Kualitas orang ditangkap itu ada tiga.
Pertama bilang, wah saya ini dijebak.
Padahal nggak mungkin orang dijebak dengan OTT, karena OTT itu pasti dibuntuti udah lama.
Dan dia sendiri yang ngatur pertemuannya.
Itu ritualitas pertama.
Yang kedua dibilang saya ini korban politik.
Dan tidak ada jawaban lain orang yang OTT.
Selama ini begitu.
Lalu ritual berikutnya.
Kemudian yang pertama itu eksepsi.
Saya menolak itu semua.
Atas dakwaan jaksa penuntut umum. Gitu.
Kan selalu begitu.
Sekarang Romi baru sampai pada tahapan untuk menyatakan dijebak kan.
Bilang dijebak, kemudian bilang tidak kenal, bilang direkomendasi orang hanya baik anak baru tapi.